Lembaga Swadaya Masyarakat Setara Institute menemukan
Ada gerakan dan wacana kelompok Islam eksklusif.
Temuan ini merupakan hasil penelitian Setara Institute.
Di 10 perguruan tinggi negeri di Indonesia.
Sekitar 200 orang dari berbagai latar belakang.
Mengikuti diskusi ilmiah bertajuk.
Membaca peta wacana dan gerakan keagamaan.
Di perguruan tinggi negeri.
Oleh Lembaga Swadaya Masyarakat Setara Institut.
Di bilangan Menteng, Jakarta Pusat, Jumat 31 Mei lalu.
Dikutip dari detik.com, penelitian dilakukan.
Di 10 perguruan tinggi negeri.
Yakni Universitas Indonesia.
Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta.
Institut Teknologi Bandung.
Universitas Islam Negeri Sunan Gunung Jati Bandung.
Institut Pertanian Bogor.
Universitas Gadjah Mada.
Universitas Negeri Yogyakarta.
Dan Universitas Mataram.
Hasil penelitian menunjukkan.
Adanya relasi organisasi yang dibubarkan pemerintah.
Yakni Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Dengan gerakan dan wacana kelompok Islam eksklusif di kampus.
Dalam rilis yang diterima redaksi,
Setara menilai kekhawatiran adanya radikalisme.
Dalam dunia pendidikan termasuk universitas.
Bukanlah hal yang berlebihan.
Menurut Setara, pada 2018.
Ada sejumlah laporan antara lain.
Dari Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Perguruan tinggi negeri terpapar radikalisme.
Badan Intelijen Negara juga menyebut
Pengambilan keputusan tentu saja akan melibatkan mereka.
Nah, ini mengkhawatirkan bagi kita.
Sebagai contoh misalnya.
Apa pun pengambilan keputusan.
Selalu mementingkan agama tertentu.
Selalu berdasarkan agama tentu.
Karena Indonesia ini beragam.
Kita tidak bisa menyepelekan mereka-mereka yang minoritas.
Setara Institute menggunakan metode pendekatan kualitatif.
Dalam meneliti kondisi wacana keagamaan.
Di kalangan mahasiswa di 10 universitas.
Penelitian berlangsung pada Februari hingga April 2020.
Ya, praktek intoleransi di bangku perkuliahan menguat, kampus.
Yang seharusnya menjadi tempat generasi muda.
Mengenal keberagaman, menghargai perbedaan.
Diduga tak lagi memperjuangkan prinsip Bhinneka Tunggal Ika.
Dikhawatirkan Indonesia akan semakin sulit.
Membentuk generasi yang suarakan perdamaian.
Bagaimana mengurai ini dan mencari penawar terbaik?
Bersama saya malam ini sudah hadir.
Wakil Ketua Setara Institute.
Bang Tigor, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Adi Prayitno.
Analis politik UIN Jakarta.
UIN di sini juga termasuk salah satu kampus.
Yang menjadi tempat penelitian ya.
Mas Adi Prayitno, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan bergabung melalui sambungan telepon.
Sosiolog Universitas Gadjah Mada,
mas arief selamat malam
Malam. Malam Mbak Putri, Mas Bonar, dan Mas Adi.
Terima kasih sudah bersedia kami hubungi malam ini.
Saya ke Bang Tigor dulu.
Bang Tigor, jadi ini kapan persisnya?
Penelitian ini dilakukan?
Kemudian metodenya seperti apa?
Karena setelah rilis 2 hari lalu.
Kemudian banyak yang bertanya-tanya.
Kenapa soal ini yang diangkat gitu?
Ya, ini berangkat dari sesungguhnya.
Hasil penelitian dilakukan oleh BNPT.
Mahasiswa terpapar radikalisme.
Walaupun dia kemudian bikin kategori.
Tinggi, sedang, rendah.
Tapi kan ini menimbulkan tanda tanya.
Dan keinginan tahu pada kita bahwa.
Apakah betul? Betul.
Sebagai sebuah studi akademis.
Semakin banyak penelitian dilakukan.
Dan itu menunjukkan derajat corroborate.
Atau derajat dukungan itu semakin sahih.
Karena itulah kemudian kami sebenarnya.
Melakukan dua metode.
Pertama adalah metode kualitatif dengan.
Kita meminta kebetulan 10 orang dosen.
Dari setiap perguruan tinggi negeri.
Menjadi researcher, jadi penelitinya.
Dan menggunakan deskriptif analisa.
Metode kedua ini sedang masih berjalan.
Jadi kami survei di 10 perguruan tinggi negeri.
Dengan 1.200, 1.300 responden mahasiswa.
Kemungkinan nanti kita launch adalah bulan Juli.
Jadi kita akan melihat bagaimana hasil.
Yang dilakukan oleh teman teman dosen ini.
Dan kemudian survei yang dilakukan secara umum.
Apakah itu juga akan mendukung apa tidak?
Dan kemudian sudah ada temuan-temuan.
Ada beberapa poinnya mungkin kita bisa.
Terkait dugaan penguatan eksklusifism.
Eksklusivitas kelompok ya, kelompok mahasiswa ya.
Di sini kelompok mahasiswa muslim ya spesifik ya.
Dilihatnya mengukurnya bagaimana itu?
Ya, pertama adalah kita melihat wacana.
Yang selalu berkembang di kampus, ya, di universitas.
Kemudian buku-buku yang menjadi acuan mereka.
Kemudian pembicara-pembicara diundang oleh mereka.
Dan kemudian kita lihat juga misalnya.
Buletin-buletin yang beredar di masjid.
Siapa sih yang mereka undang sebagai pembicara misalnya.
Kemudian juga kita lihat juga struktur di kampus.
Mahasiswa mana yang aktif.
Dan kalau kita lihat memang sebenarnya ada semacam.
Ada satu yang monolitik.
Dan kemudian ya mereka kuasai hampir semua lini di kampus.
Kuasai hampir semua lini itu.
Masuk adalah organisasi organisasi mahasiswa.
Kecuali untuk kegiatan yang bersifat apa sifat hiburan ya.
Olahraga dan sebagainya.
Itu dilepas ya.
Itu memang mereka tidak.
Tapi kalau unit-unit itu kegiatan mereka kontrol semua.
Dan ini memang penyebabnya adalah.
Kalau kita mau jujur.
Dari sejak awal republik ini berdiri.
Universitas ini adalah konstestasi ide.
Kalaupun kemudian ada ormas ormas kemahasiswaan.
Itu biasanya cenderung untuk berafiliasi dengan partai politik.
Jadi kalau kita tahu misalnya ada GMNI misalnya.
Pada zaman tahun 50-an berafiliasi dengan PNI. Misalnya. Ada.
GMI itu berafiliasi dengan PKI.
Ada HMI yang berafiliasi dengan Masyumi.
Tapi pada akhirnya berafiliasi dengan Golkar.
Demikian juga dengan misalnya GMKI yang berafiliasi dengan Partai Kristen.
Atau yang lainnya juga.
Tetapi ketika Orde Baru terjadi deparpolisasi.
Dan kemudian ada fusi partai politik.
Organisasi organisasi politik itu kemudian menjadi tidak mengakar lagi.
Dan tidak mendapat dukungan dari apresi politik di luar.
Warnanya juga kemudian agak menjadi abu-abu ya.
Jadi berlainan.
Karena ada perpaduan.
Apalagi kemudian pemerintah Orde Baru mengeluarkan kebijakan NKKBKK.
Yang melarang politik sama sekali.
Sementara mereka kemudian dengan menggunakan apa dengan menggunakan dakwah.
Penguasaan dari musola, mereka eksis di sana.
Jadi ketika mahasiswa yang lainnya, orang mahasiswa yang lainnya keluar dari kampus.
Mereka yang masih bertahan. Oke.
Mas Adi, hal seperti ini kemudian sudah disadari oleh internal UIN?
Jika sudah, mungkin sudah berapa lama sudah dilihat, dipantau atau
Atau bagaimana melihatnya?
Yang pertama mesti agak sedikit di breakdown.
Kalau tadi paparan dari Mas Tigor itu agak sedikit umum misalnya.
Tentang kerangka yang disebut dengan intoleran dan seterusnya.
Apakah mahasiswa di kampus kampus negeri satu, sikap intoleransinya itu berkaitan dengan
Apakah seorang pemimpin non muslim itu boleh jadi gubernur, wali kota, dan presiden di Indonesia?
Apakah misalnya sikap keberagamaan itu menghambat seseorang bersikap toleran terhadap orang lain?
Hal hal yang semacam ini.
Apakah sudah mempengaruhi kehidupan sehari hari di kampus itu?
Apakah betul misalnya di 10 kampus yang disurvey ini.
Mahasiswanya mayoritas tidak menghendaki pemimpin non Islam atau non Muslim menjadi pemimpin di republik ini.
Itu kan salah satu indikator bahwa ini tidak toleran.
Kalau memang ada organisasi organisasi kampus yang agak sedikit eksklusif.
Hanya mengambil, mengundang tokohnya yang itu itu saja dari kalangan mereka, mungkin iya.
Tapi kan yang paling perlu kita ungkap secara nyata adalah.
Bagaimana basis kognitif mahasiswa yang sedang disurvey.
Apakah ada kecenderungan bahwa mereka memang tidak toleran terhadap kelompok kelompok di luar mayoritas itu?
Itu penting sebenarnya.
Yang kedua misalnya bagaimana toleransi mereka terhadap perempuan.
Karena banyak di kalangan Islam itu masih menganggap perempuan ini sebagai makhluk kelas kedua.
Yang tidak boleh jadi pemimpin di ruang publik.
Mereka nggak boleh jadi kepala daerah, bupati dan semacamnya.
Hal hal yang semacam ini menurut saya menjadi penting sebagai acuan bagian dari.
Bagaimana kita melihat indikasi dari yang disebut dengan intoleransi itu.
Atau jangan jangan memang dalam pengajian liko dan halako yang dilakukan oleh mahasiswa di 10 kampus itu.
Apakah mereka menerima Pancasila dan demokrasi sebagai sebuah kepercayaan berdemokrasi atau tidak?
Ataukah jangan jangan memang mereka memimpikan satu narasi tentang khilafah Islamiyah.
Tentang Islam atau syarat Islam untuk ditegakkan di Indonesia.
Background dari indikator indikator ini menjadi penting menurut saya.
Untuk melihat bagaimana umat Islam terutama di 10 kampus ini.
Memang mereka ini tidak toleran.
Karena saya kira memang bayangan bayangan itu ada di kampus.
Yang ingin saya komentari.
Artinya itu sudah misalnya dilihat kemudian UIN sudah menjadi objek untuk riset ini, penelitian ini.
Artinya sudah dilihat kecenderungan itu ada, arah ke sana ada atau bagaimana sekarang?
Kalau melihat kecenderungannya ada, terutama ketika ada pergantian dari Institut Agama Islam.

Universitas Islam Negeri.
Dulu waktu UIN kan sebelumnya ada Institut Agama Islam.
Ini basic mahasiswanya rata rata mayoritas dari madrasah, dari pesantren.
Jadi soal bagaimana melihat Islam dan toleransi itu nggak ada soal.
Bagaimana Islam dan demokrasi nggak ada soal tidak mempertentangkan.
Tapi ketika IAIN menjadi universitas, ada fakultas fakultas umum kedokteran, ada psikologi.
Ada ekonomi dan fakultas fakultas umum lainnya yang tidak mensyaratkan kecakapan beragama untuk masuk di dalamnya.
Di sinilah kemudian pemahaman pemahaman keagamaan yang baru dipahami oleh mahasiswa itu dianggap sebagai satu satunya kebenaran.
Saya sih menyebutnya ini sebagai bagian dari fenomena muslim tanpa masjid.
Ada orang belajar, ada orang baru kenal agama, tapi mereka tidak langsung dari sumbernya.
Tidak dari pesantren tapi tidak dari madrasah.
Mereka belajar agama rata rata melalui internet, di YouTube, melalui Facebook.
Dan mereka kemudian dianggap sebagai sebuah kebenaran.
Hanya kelompok dirinya lah yang paling benar dan kelompok orang lain itu salah karena dianggap tidak sepaham.
Saya menganggapnya ini sebagai dari pubertas keberagaman.
Orang yang tidak sejalan, orang yang tidak sesuai dengan pikirannya itu dianggap kafir.
Oke, pubertas keberagaman. Mas Ari Sujito, Anda sepakat dengan ini?
Kalau kita lihat dari hasil yang disampaikan oleh Mas Bonar Tigor.
Itu memang bahan refleksi buat kita di perguruan tinggi.
Kami kira-kira 5, 10, 7 tahun terakhir juga melakukan upaya-upaya refleksi atas ini.
Ketika ada sebuah tesis yang menceritakan beberapa universitas, terutama eksak.
Ini mengalami penebalan di dalam sentimen keagamaan tertentu yang kemudian itu membawa pada konsekuensi relasi sosialnya.
Jadi sekarang ini harus kita akui.
Kampus kita ini makin terdesak ya oleh kecenderungan ruang publik yang makin kumuh.
Diakibatkan pada menebalnya sentimen identitas.
Nah, kampus sendiri ini kurang menyadari situasi ini dan agak telat gitu.
Dan akibatnya apa?
Akibatnya praktek-praktek intoleransi itu mungkin ada yang cerita Mas Adi tadi harus di breakdown. Oke.
Misalnya ada kasus pembubaran diskusi.
Tidak banyak orang yang solidaritas.
Ada solidaritas misalnya kami, para dosen mahasiswa melakukan solidaritas.
Tapi itu bukan menjadi isu yang menyedot banyak pihak di kampus untuk sama-sama mengadvokasi gitu.
Itu artinya apa?
Mendiamkan bisa jadi menganggap itu hal yang biasa.
Itu kan bahaya gitu.
Dan menurut saya setuju kalau kampus ini tidak mampu ya bisa bergaining meletakkan fondasi.
Pluralitas, fondasi nasionalitas di dalam memahami relasi yang beragam ini.
Karena kampus itu produsen pengetahuan.
Kalau hanya sekedar mencetak sarjana tapi kehilangan sensitivitas pada persoalan-persoalan kayak gini.
Itu nanti implikasinya sarjana akan muncul benturan-benturan setelah lulus dari perguruan tinggi.
Nah, ini PR buat perguruan tinggi bahwa mencetak sarjana itu bukan saja lulus memenuhi kriteria.
Untuk IP tertentu, masa studi tertentu, mata kuliah tertentu.
Tapi konten dan kultur sebagai universitas, sebagai institut itu harus digarap gitu.
Mas Ari, apakah ini sudah mempengaruhi kultur UGM misalnya?
Anda sudah menyadari itu atau belum?
Kalau di UGM ya mayoritas apa itu memiliki sensitivitas.
Tapi bibit-bibit intoleransi ada gitu.
Misalnya policy dari universitas itu ya mendorong praktek-praktek toleransi.
Tapi temuan dari Mas Bonar Tigor tadi perlu menjadi catatan penting.
Bahwa ada loh gejala ini tersebar di perguruan tinggi.
Tapi UGM selama 5 tahun terakhir melakukan upaya-upaya pembenahan itu.
Simpul-simpul yang membuat produksi dan reproduksi sentimen itu mulai diurai dan dibenahi gitu.
Apa saja, misalnya apakah mata kuliah, apakah sistem kaderisasi organisasi atau apa gitu.
Nah, salah satu isu yang paling penting sebetulnya adalah kalau momentum pemilu ini.
Kampus ini kan disterilkan dalam politik gitu ya.
Tapi cara memaknai politiknya itu masih politik jadul.
Debat politik, apakah partai, apakah pilpres, boleh di kampus.
Syaratnya apa? Kampus sendiri harus punya sensitivitas dan membangun nilai-nilai kredibilitas.
Tentang keberagaman itu.
Itu menurut gue harus ada perubahan paradigma.
Iya, tapi kita semua tentunya menyadari di sini Bapak-bapak bahwa kelompok-kelompok seperti ini, kelompok-kelompok eksklusif ini.
Misalnya kemudian berusaha dibungkam dengan satu sisi, pasti mereka akan menemukan cara lain untuk tetap eksis.
Dan kemudian justru menyebarkan sayapnya, melebarkan, memperluas dampaknya.
Nah, itu bagaimana sekarang itu bisa dipastikan kita bisa menemukan penawar yang paling baik yang bisa diterapkan di lingkungan pendidikan ini.
Setelah jeda kita bahas itu ya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
kami membahas membahas
Membahas soal temuan Setara Institute terkait dengan berkembangnya intoleransi di beberapa kampus.
Ada 10 kampus di sini yang dijadikan tempat penelitian.
Mas Adi, kita sekarang bicara soal apa yang sudah dilakukan kemudian.
Misalnya oleh UIN untuk mencegah agar intoleransi misalnya yang sudah terjadi dan sudah terlihat terjadi itu tidak meluas, tidak menyebar, tidak juga bertambah.
Ada kontra narasi yang sebenarnya sering dilakukan oleh dosen dosen di UIN.
Kontra narasi itu bersifat formal dan informal. Kalau formal.
Kalau formal itu biasanya melalui mata kuliah wajib.
Ada mata kuliah pendidikan Pancasila, ada pendidikan kewarganegaraan yang tema temanya tentang toleransi, tentang pluralisme, tentang HAM dan seterusnya.
Itu secara formal memang menjadi mata kuliah wajib yang wajib diikuti oleh seluruh mahasiswa di kampus.
Jadi nggak bisa lulus kalau tidak mengikuti dua mata kuliah wajib ini.
Tapi kan itu bisa saja formalitas, Mas.
Yang kedua di informal, kampus kampus ini biasanya terutama organisasi mahasiswa sering kali mengundang dosen dosen yang dianggap memiliki wawasan kebangsaan yang toleran, memiliki wawasan kebangsaan inklusif.
Tapi sayangnya memang Putri, semakin kita kencang berdakwah, semakin kencang pula kelompok kelompok yang intoleran ini menguasai basis basis di kampus gitu ya.
Terutama melalui masjid masjid yang ada di kampus.
Ini menjadi catatan kita bersama.
Bagi kita yang intoleran, bagi kita yang muslim demokrat mengedepankan.
Kohesivitas dalam berdemokrasi.
Ini menganggap kampus ini dalam tanda kutip sudah selesai.
Islam dan demokrasi sudah selesai.
Islam dan Pancasila selesai.
Tidak ada bayangan bayangan bahwa suatu ketika akan muncul bibit bibit mahasiswa yang akan mempersoalkan Pancasila dan demokrasi.
Belakangan sudah mulai muncul memang.
Dan jumlahnya relatif agak sedikit besar.
Untuk di UIN sendiri?
Betul, dan mereka juga agak sedikit masif.
Artinya sudah didata, sudah dilihat.
Sudah mulai muncul ya.
Yang dibangun adalah satu narasi minhum dan minna.
Bahwa mereka ini memang sengaja membangun garis demarkasi.
Ketika ketemu dengan mayoritas Islam yang tidak seakidah, yang tidak seiman, atau aliran keislamannya ini berbeda beda.
Ini sudah difatwa sebagai kelompok lain yang memang layak untuk diperangi.
Pada saat yang bersamaan memang mereka very inclusive.
Hanya mengundang komunitas komunitas mereka sendiri yang memang tidak bisa disentuh oleh berapapun.
Ke depan memang kita berharap.
Bahwa kurikulum perkaderan mereka.
Kurikulum diskusi mereka harus disetor ke kampus.
Terutama orang orang yang diundang.
Sebagai bagian Tapi kalau misalnya itu disetor ke kampus, nanti kemudian ada muncul lagi protes bahwa soal hak asasi manusia misalnya.
Kebebasan berdemokrasi, kebebasan mengeluarkan ide pendapat.
Yang penting rektor sekarang membuka ruang kritis bagi narasi-narasi keagamaan.
Selama ini kan tunggal.
Hanya dikuasai oleh mereka.
Ini yang terjadi.
kita bisa lihat perhatian perhatian baik
Mereka tapi masih bersedia untuk berdialog?
Kalau Bisa.
Membuka diri untuk value yang lain.
Pakai contoh di Gajah Mada misalnya.
Di Gajah Mada atau di IPB.
Di PB selama berapa tahun.
Masjid Al-Huriyah itu dikuasai oleh kelompok mereka.
Tapi rektor IPB yang sekarang, Profesor Satria, kemudian membuka itu semua.
Dan membiarkan narasi narasi agama termasuk pembicara pembicara yang datang di luar.
Jadi kampus itu, masjid itu tidak lagi dikuasai oleh satu kelompok.
Berkembanglah di situ.
Termasuk di Gajah Mada juga gitu.
Masjid yang tadi dikuasai oleh Jemaah Salahuddin sekarang dibuka menjadi unit-unit sosial keagamaan.
Yang kedua adalah guru-guru agama.
Tadi dosen-dosen pengajar agama sekarang diambil dari fakultas filsafat.
Jadi kalau dulu di Gajah Mada ada namanya program asistensi agama Islam.
Di mana memungkinkan guru-guru dari luar, dosen-dosen dari luar untuk mengajar.
Itu sekarang tidak.
Di PB pun sama gitu loh.
Jadi sebetulnya kita melihat sekarang ada.
Juga ada gelombang balik seperti tadi dikatakan oleh Bung Adi ya. Jadi.
Tapi yang paling penting adalah bahwa pejabat rektor atau pejabat universitas aware.
Menyadari bahwa ini penting untuk diimbangi.
Kita tidak berminta bahwa kemudian itu kelompok itu kemudian dibungkam.
Tapi bagaimana supaya ruang ruang tadi yang tadinya dikuasai oleh mereka, dimonopoli oleh mereka.
Sekarang dibuatlah perimbangan.
Sehingga kelompok-kelompok lain masuk.
Dan ini dibutuhkan gerakan bersama.
Makanya saya yang tadi bahwa kelompok kelompok dari luar juga harus masuk.
Untuk menyebarkan pikiran pikiran di dalam kampus.
Karena kampus adalah konsentrasi ide.
Tadi seperti kalau kata Bung Sujito tadi adalah bahwa.
Kalau misalnya dari pilpres kemarin, tidak bisa kemudian kampus disterilkan.
Semua pihak harus masuk belajar.
Menggagaskan ide, memasarkan ide.
Supaya semua belajar, semua tahu gitu loh.
Tidak hanya satu versi saja.
Ya, kalau yang saya maksud tentang memverifikasi kurikulum dan program.
Kaderisasi mereka.
Ini sebagai bagian dari ada feedback dialog yang kemudian terbuka.
Feedback dialognya adalah.
Kalau di UIN ini memang mazhabnya agak ke tengah.
Dia tidak ke kanan dan tidak ke kiri.
Soal narasi keislaman.
Kalau di kutipan kutipan tokoh di Indonesia.
Kita nggak jauh-jauh misalnya.
Kita selalu ngutip Nurholis Majid.
Yang sekarang masih hidup.
Ada Profesor Komarudin Hidayat dan seterusnya.
Cukup toleran dan terbuka pada siapa pun.
Kalau yang dari luar misalnya.
Ini kan kita selalu begitu.
Ada Fajrul Rahman dan semacamnya.
Adalah tokoh tokoh Islam yang tidak punya masalah di negaranya.
Nah, problemnya sekarang banyak kelompok kelompok mahasiswa dan pemuda di kampus.
Seringkali mengimpor pemikiran pemikiran tokoh yang di negaranya pun jadi masalah.
Jadi buronan gitu.
Yang dianggap radikal dan seterusnya.
Dalam konteks inilah sebenarnya.
Kampus bertanggung jawab menarasikan.
Apa tokoh yang layak direkomendasikan.
Buku apa yang seharusnya dibaca.

Semakin dia mengkonsumsi pikiran pikiran kelompok radikal.
Semakin banyak pula dia akan melahirkan pemikiran pemikiran yang dianggap tidak seakidah itu.
Mas Ari, kalau misalnya Anda lihat.
Langkah-langkah untuk mengimbangi pemikiran-pemikiran intoleransi yang berkembang di kampus ini.
Apakah kemudian bisa sejalan atau tidak selangkah lebih dulu dari mereka?
yang juga tentu saja ingin akan terus berkembang
Akan terus berupaya untuk menyebarkan apa yang mereka percayai.
Dari langkah yang sangat abstrak sampai konkret.
Sebenarnya kita punya resources untuk melakukan itu.
Negara dan masyarakat ini kan resource-nya gede gitu.
Kita harus mengubah paradigma bahwa kampus itu hanya sekedar orang belajar untuk dicetak jadi sarjana.
Dia harus membangun inklusivitas bahwa pengetahuan yang diproduksi dan direproduksi di kampus.
Itu harus punya sensitivitas untuk kepentingan.
itu harus punya sensitivitas untuk mengembangkan
itu harus punya sensitivitas untuk mengembangkan
itu adalah kepentingan kebangsaan
Itu pula seorang sarjana pertanian, sarjana perikanan atau sarjana teknik.
Dia tidak sekedar belajar teknis bagaimana dia berjibaku dengan pengetahuan semata.
Tapi dia harus didorong untuk memiliki makna apa yang dia pelajari itu untuk bangsa dan kepentingan masyarakat.
Nah, di situlah pengetahuan tidak terjerembab pada eksklusivitas.
Karena itu tantangan yang dihadapi.
Tanggung jawab.
Untuk mengatasi intoleransi bukan tugas UIN semata, bukan tugas ilmuwan sosial semata, tapi universitas secara umum.
Tadi dikatakan oleh Mas Bunartikor misalnya, rektor harus punya tanggung jawab, dia harus leader dalam banyak hal.
Karakter sebagai pencetak sarjana berbangsa itu harus menjadi narasi besar yang harus dia turunkan secara praksis.
Saya kira UIN sudah melakukan banyak hal ya. Karena saya rasa justru yang intoleransi besar itu justru terletak pada mereka yang sedikit belajar agama.
Tetapi militansi dan radikalisme menguat gara-gara rujukannya terbatas gitu.
Nah, aku kira negara dalam hal ini juga harus mendorong universitas universitas itu kreatif.
Nah, contoh yang paling konkret apa?
Ristek Dikti atau Kemenak misalnya, yang selama ini membawai Ristek Dikti itu perguruan tinggi.
Itu juga paradigmanya jangan menempatkan perguruan tinggi sekedar belajar technicality, governance, tata kelola.
Sekedar pengetahuan yang dia miliki, tapi juga harus menghubungkan agenda kebangsaan.
Bahwa pengetahuan yang diproduksi universitas itu harus menjawab problem bangsa.
Problem Bancah itu bukan soal urusan sekedar mesin pertanian semata, tetapi soal sensitivitas pada pluralitas.
Tapi memang menarik, ya, tapi memang menarik sekarang sepertinya.
Bang Tigor, sepertinya juga, sorry saya ke Mas Ari.
Mas Ari, sepertinya sekarang semua orang seolah olah terkaget-kaget dengan fenomena yang ada sekarang.
Sekalipun Bang Tigor sudah mengatakan ini sebenarnya bibitnya sudah ada dari lama.
Tapi mengapa tidak bisa terdeteksi sejak awal?
Ya, ini sebenarnya saya katakan memang sudah lama.
Saya ingat ya, sejak zaman mahasiswa itu sudah ada bibit-bibit itu muncul.
Tapi menemukan momentumnya sekarang.
Ketika demokrasi dibuka, tidak kompatibel antara regulasi demokrasi dengan mentalitas orang orangnya untuk berdemokrasi.
Sehingga banyak juga orang yang anti demokrasi tapi memanfaatkan demokrasi.
Yang begini-begini itu oleh pandangan yang sempit mengatakan biarlah mereka hidup.
Tapi kalau nanti dia berkuasa itu bahaya juga.
Kita harus mencari hulu sampai hilir.
Gerakan anti corruption.
Itu bukan hanya diserahkan pada mereka yang LSM.
Tapi semuanya sama juga.
Intoleransi ini untuk diatasi di kampus, ini pekerjaan harus sama-sama.
Dan negara harus mimpin.
Kemarin pemilu contoh kasus.
Sebentar, sedikit.
Pemilu kemarin itu adalah panggung teatrikal dari pertarungan ideologi yang nyata.
Tapi di bawah ini terus berlangsung.
Untung aja kita bisa menghadang.
Tetapi ini berat lama-lama kalau tidak ada langkah-langkah dan agenda strategis.
Yang bisa dilakukan oleh kampus.
Kuncinya negara sekarang harus memperhatikan kampus untuk berjibaku.
Mengatasi ini sebagai problem.
Nggak bisa dianggap sepele.
Bagaimana kemudian negara bisa mengambil peran nih sekarang, Mas Adi?
Karena bagaimanapun mereka tentunya juga.
Begini, jika mereka memang sendiri sudah punya misi yang bertentangan dengan negara yang dibangun dengan prinsip-prinsip ideologi Pancasila ini.
Tentunya akan sulit menerima apa pun offer.
Apa pun penawaran yang disampaikan oleh negara.
Nanti setelah jeda ya.
kita sekarang jeda dulu
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kita sudah sampai di segmen terakhir.
Saya ke Mas Adi dulu.
Kalau misalnya sekarang Mas Ari mengatakan tadi.
Negara harus ikut serta.
Kalau misalnya ikut serta.
Apa yang paling visible yang mungkin bisa diterima?
Ada dua hal.
Negara itu harus mengoptimalkan.
Semua instrumen yang sudah dimiliki selama ini.
Pertama, negara itu punya UKP PIP ataupun BPIP saat ini.
Ini adalah satu institusi yang memang harus menjadi think tank.
Bahwa kebutuhan Pancasila itu bukan top down tapi bottom up.
Harus muncul dari bawah keinginan membangun narasi tentang toleransi keberagamaan.
Indonesia dengan Islam dengan agama agama yang lain yang kemudian renyah.
Begitupun dengan pendidikan Pancasila dan kewarganegaraan yang sudah diwajibkan di kampus.
Ini tentu tidak selesai kalau hanya sebatas formalitas.
Maka Pancasila, pendidikan kewarganegaraan ini harus inherent.
Menjadi suatu hal yang intrinsik bagi mahasiswa dan dosen.
Sebagai bagian dari trendsetter.
Mereka ini kan adalah pendakwah sebenarnya kepada rakyat di bawah.
Tentang pentingnya membangun pluralisme.
Yang ketiga tentu kita punya DPR.
DPR itu kalau tidak salah.
Setiap tahun punya tugas dan tanggung jawab.
Melakukan sosialisasi empat pilar kebangsaan.
Sudah jalan belum?
Setahu saya sudah lama berjalan.
Setahun empat kali.
Ada Pancasila, kebenekaan.
Terus Undang Undang Dasar 45 dan NKRI.
Empat narasi ini wajib disampaikan oleh DPR dalam masa reses 4 kali itu.
Kalau ini dioptimalkan Putri, insya Allah gitu ya.
Bahwa bangunan bangunan narasi tentang toleransi, pluralisme, dan keindonesiaan.
Saya kira akan muncul di mana mana.
Ini yang perlu dievaluasi secara umum.
Sebab itulah narasi tentang pluralisme dan toleransi ini tidak akan selesai.
Kalau pendekatannya elit dan top down.

Dianggap sebagai bagian dari kebutuhan kita bersama.
Indonesia yang very inclusive.
Di mana Indonesia bisa sustain sampai sekarang ini.
Ya karena ada toleransi.
Ada penghargaan terhadap kelompok kelompok lain yang berbeda gitu ya.
Tapi bagaimanapun juga.
Apakah menurut Anda ini juga karena Indonesia dilihat sebagai kemudian mahasiswa,
Kita punya bonus demografi yang begitu besar.
Dilihat sebagai market yang begitu besar untuk beberapa kelompok ini.
Ya, itu salah satu faktor yang menjelaskan bahwa.
Sumber daya orang-orang perguruan tinggi itu besar.
Kalau bisa menguasai.
Dia sebagai agensi perubahan.
Itu akan berpengaruh pada masa depannya.
Saya setuju dengan Mas Adi.
Negara harus lead. Nah, ini ditopang nanti.
Mulai dari yang abstrak, mulai dari soal.
Perubahan paradigma sampai.
Tindakan-tindakan konkret mengatur.
Ya, misal pengorganisasian.
Demokrasi itu di kampus juga dipraktekkan.
Memberi ruang orang untuk berdebat.
Salah satu kelemahan real kita adalah.
Perguruan tinggi ini dicerabut.
Dari akar sosialnya.
Mas Bonar menyebut deparpolisasi.
Proses lama dan sampai sekarang ini.
Dunia baru di
Penuh disibukkan pada.
Dianggap sesuatu yang jauh. Padahal.
Sekarang mestinya dikenalkan dengan cara baru pakai gadget.
Dengan informasi terbaru.
Tindakan promosi toleransi.
Harus jauh lebih progresif.
Dibandingkan sikap-sikap intoleransi yang mereka militan juga. Gitu.
Nah, ini kontestasi.
Oke, baik. Mas Ari, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Terakhir dari Bang Tigor.
Selanjutnya bagaimana memastikan ini bisa.
Berjalan? Bagaimanapun kan programnya ada, semuanya ada, political will.
Tapi kalau misalnya melihat.
Sumber daya yang kita miliki sekarang memungkinkan tidak?
Mungkin, dan negara seperti tadi harus bertindak.
Karena seperti tadi saya katakan, paparkan bahwa.
Meskipun misalnya kampus IPB yang berapa lama dikuasai oleh mereka.
Sekarang terlihat ada perubahan.
Contoh kecil lah bahwa sekarang di IPB.
Ada tempat ibadah bagi.
Juga kelompok minoritas.
Sehingga orang bisa jadi lebih bagian dari itu.
Oke, termasuk artinya kita juga harus.
Jangan permisif ya.
Karena kan selama ini kan dianggap.
Oh ya sudah mungkin punyanya dia gitu.
Tapi yang paling penting adalah.
Universitas itu bukan hanyalah produksi dan reproduksi ide.
Tapi juga universitas itu adalah.
Reproduksi dan produksi dan sirkulasi elit di masa depan.
Siapa yang menguasai universitas itu akan menguasai.
Di masa depan.
Karena itulah kelompok-kelompok itu sejak awal tahu bahwa mereka harus masuk ke kampus.
Nah, ini pertarungan ide.
Dan ini agak terlambat kemudian.
Terlambat karena sudah 2 dekade mereka.
Karena mereka kan aktif the end of Soeharto order.
Mereka aktif di sana.
Dan sekarang sudah 2 dekade.
Jadi jangan heran kalau kemudian.
Misalnya kita tahu.
Beberapa kegiatan kemahasiswaan mereka.
Itu dibiayai oleh BUMN.
Beberapa orang itu sekarang sudah mengakui.
Menguasai posisi di BUMN.
Ada posisi di pegawai negeri. Jadi.
Jadi ini yang juga harus kita lihat bahwa.
Negara harus total.
Harus total. Ini nggak hanya, jangan lihat ini hanya sekedar satu gejala fenomena yang sebelaka semata.
Tapi karena ini sudah proses panjang gitu.
Jadi ya tadi seperti katakan oleh Bung Adi, Bung Ari Sujito.
Bahwa memang negara harus take lead.
Dan harus punya program yang jelas.
Strategi yang jelas bagaimana meng-counter.
Oke, jangan sampai tertinggal langkahnya.
Gitu ya, tertinggal langkahnya.
Kalau saya begini, Putri, terakhir. Oke, sedikit saja.
Kampus itu bukan hanya sebatas transfer knowledge.
Tapi kampus adalah miniatur Indonesia.
Yang cukup plural dan inklusif gitu.
Negara harus hadir dalam gini.
Dalam arti untuk memverifikasi paham paham yang memang selama ini.
Membuat kegaduhan dengan narasi radikalisme itu.
Dan UIN kemudian sudah melakukan itu?
Betul, sudah melakukan ini.
Tinggal ikhtiar ke depan aja seperti apa.
Oke, baik, baik.
Terima kasih Mas Ari, Mas Adi, terima kasih.
Dan juga Bang Tigor, terima kasih banyak malam hari ini.
Kita sudah berbincang malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.